Ketua Dewan Kehormatan Partai Demokrat Hinca Panjaitan membantah pernyataan Moeldoko yang menyebut ada pertarungan ideologis dan pergeseran demokrasi di Partai Demokrat.
Hinca pun menantang Muldoko untuk menyanyikan Mars Partai Demokrat.
Hinca menilai pernyataan Moeldoko tentang adanya pertarungan ideologis dan pergeseran demokrasi di tubuh Demokrat adalah salah.
Apalagi hal ini menjadi alasan Moeldoko untuk mengambil alih Partai Demokrat.
Hinca bahkan menantang Moeldoko yang dinilai tak paham Partai Demokrat untuk menyanyikan Mars Partai Demokrat karena menilai dalam Mars ini terkandung makna serta semangat tujuan partai. Salam sejahtera, Om Swastiastu, saya banyak rekan-rekan sekalian, para senior, dan seluruh peserta kongres. Bahkan kalau Pak Moeldoko paham betul, cobalah Pak Mul nyanyikan Mars Partai Demokrat. Di situlah ikhtiar, di situlah doa, di situlah semangat, di situlah tujuan. Karena itu, kalau ada yang bilang seperti itu, apalagi
Pak Moeldoko, Anda tidak tahu partai ini. Anda tidak mengerti partai ini. Kami yang mengerti.
Karena itu, ya sekali lagi saya katakan, semua yang disampaikan oleh Pak Moeldoko saya tolak dan tidak benar.
Sebab di Demokrat, kami ini adalah Demokrat-Demokrat.